Tunggal putra Indonesia yang diunggulkan di tempat pertama Anthony Sinisuka Ginting.
Harus berhadapan dengan wakil tuan rumah Li Shifeng di babak perempat final.
Tertinggal 7-11 di paruh pertama game pertama, Ginting berusaha untuk bangkit.
Namun usahanya tersebut belum menemui hasil.
Li Shifeng pun menutup game pembuka dengan kemenangan 21.
Di game kedua, Ginting mencoba mengubah pola permainan.
Perolehan skor pun sempat sama kuat di angka 16.
Namun bola tanggung pengembalian dari Ginting membuat Li Shifeng mengakhiri game kedua dengan kemenangan.
21-17. Coba segala cara dari tipe penyerang juga, terus juga set kedua juga coba buat merubah pola permainan juga.
Sempat berjalan cukup baik juga, sempat ketat juga sampai tadi 16 sama ya kalau nggak salah.
Dan ya cuma mungkin.
Di akhir poin-poin itu dia lebih banyak apa ya, mengubah tempo dan pola permainan lagi juga sih maksudnya.
Jadi ada yang maksudnya ya enggak, ya pasti dia ngerubah dari tempo sih tadi, lebih kelihatannya di poin-poin terakhir.
Jadi di situ waktu mau rubah juga, tapi dia udah lebih apa ya, lebih cepat buat mengantisipasi.
Kekalahan Ginting membuat Gregoria.
Mariska Tunjung menjadi satu-satunya harapan Indonesia untuk meraih medali di ajang Asian Games 2018.
Bertemu dengan wakil Jepang Aya Ohori, Jorji tak bisa melepaskan diri dari tekanan lawan di game pembuka.
Tertinggal cukup jauh sejak awal pertandingan, Jorji pun kalah 10-21 hanya dalam waktu 17 menit.
Di game kedua, Jorji mulai menemukan bentuk permainannya dan bisa mengembangi permainan dari Aya Ohori.
Kejar mengejar angka pun terjadi.
Di sepanjang game kedua.
Namun di saat posisi kritis di angka 19-19, kesalahan yang dilakukan Jorji membuahkan angka bagi lawannya.
Alhasil, Jorji kembali kalah 19-21 dan harus tersingkir dari arena Asian Games 2022 di Hangzhou.
Mungkin sangat disayangkannya di game pertama ya, karena ketinggalannya cukup jauh, jadi itu membuat lawan lebih pede sih.
Maksudnya dia lebih percaya diri untuk.
Mengeluarkan permainannya dia di game pertama. Jadi.
Apalagi dengan posisi kayak gini.
Ini kan termasuk krusial karena memang perebutan medali.
Jadi memang saat-saat seperti itu sangat menentukan sih.
Dan saya akui di game pertama itu cukup ngaruh di mental saya.
Sehingga di game kedua saya harus bekerja lebih keras.
Ini seperti itu.
Kekalahan Anthony Sinisuka Ginting dan Gregoria Mariska Tunjung memastikan tim bulu tangkis.
Indonesia pulang dengan tangan hampa.
Tak mampu merebut sekeping medali pun di Asian Games kali ini.